Mendapatkan surat pemanggilan dari Polda Jawa Barat.
Suharsono dipanggil sebagai saksi.
Suharsono menunjukkan surat yang baru ia dapat.
Dalam surat tersebut, kepolisian meminta Suharsono.
Memberikan keterangan sebagai saksi pada Jumat 31 Mei 2025.
Suharsono meyakini bahwa dirinya akan menghadiri undangan itu sebagai saksi.
Bahkan ia bersiap untuk memberikan keterangan di hadapan kepolisian.